Sineas Indonesia kembali berbicara di pentas dunia.
Yang diselenggarakan di Texas, Amerika Serikat pada tanggal 23 September lalu.
Fantastic Fest merupakan ajang festival film yang besar dan berpengaruh di dunia.
Insight kali ini menghadirkan sang aktor utama dari film itu, Joe Taslim.
Untuk menggali lebih banyak mengenai film The Night Comes for Us dan perjalanan karirnya selama ini.
Bersama saya, Desi Anwar.
Dunia perfilman Indonesia yang semakin maju membuat banyak pemain film tanah air melebarkan sayapnya hingga kancah internasional.
Beberapa film garapan orang asing pun mengajak nama-nama anak bangsa ikut serta berperan dalamnya.
Seperti Christine Hakim, Iko Uwais, Yayan Ruhian,
Bagi Joe Taslim, tak hanya satu judul film Hollywood yang sudah dilakoninya.
Berhasil memerankan karakter Jah di Furious 6.
Joe Taslim makin menunjukkan kapasitasnya sebagai aktor Hollywood di film Star Trek Beyond.
Menjadi aktor laga bukanlah profesi awal Joe Taslim.
Bintang yang bersinar di usia matang ini selama 12 tahun berlatih bela diri judo hingga menjadi atlet nasional.
Namun, sukses di arena olahraga bela diri tidak lantas membuat Joe Taslim berbangga hati.
Peraih medali emas di kejuaraan judo se-Asia Tenggara dan perak SEA Games ini sejak 2008 memperluas petualangannya dengan bertarung di bawah arahan sutradara.
Dalam 10 tahun terakhir, sedikitnya 10 judul film sudah dia mainkan.
Prestasi yang dicapai Joe Taslim juga diakui oleh publik Korea Selatan.
Lalu, Joe Taslim meraih predikat Best Star di

Bahkan, cetak tangannya diabadikan berdampingan dengan deretan nama artis terkenal Korea Selatan.
Film laga karya anak bangsa The Night Comes for Us mendapat reaksi cukup positif dari kritikus film dunia.
Film yang diproduksi sekitar satu tahun ini menyajikan adegan laga yang cukup rumit dan intens.
Nah, apa pelajaran yang bisa dipetik dari film The Night Comes for Us?
Di studio telah hadir sang pemeran utama Joe Taslim.
Halo Joe, apa pelajarannya?
Pelajarannya saya sempat menonton film itu.
Ini film pertama kali keluar dan diputar di Netflix.
Pelajarannya banyak sekali.
Adegan kekerasan dan lain sebagainya.
Tapi sebelumnya Joe, selamat datang.
Kita terakhir berjumpa ketika Joe memerani satu karakter di Star Trek.
Go International dan juga Netflix tentu saja bisa dinikmati oleh dunia internasional juga.
Kenapa, apa dan tujuannya apa?
Karena ini saya melihat ini ada sesuatu flashback juga.
Di situ ada Iko Uwais.
Pertama kali Joe bersama beliau di The Raid.
Tapi ada juga aktor aktor Indonesia lainnya yang biasanya tidak tampil di film laga seperti ini.
Ya, Night Come For Us sebenarnya film yang sempat tertunda ya.
Karena sempat kita rencana mau bikin 2000.
Tapi satu lain hal ada problem di mana kita nggak bisa produksi.
Dan proyeknya terkubur lama.
Sampai akhirnya 2016, pertengahan 2016 kita dapat kabar bahwa Netflix setuju untuk involve.
Dan mereka mau mendanain film ini.
Dan itu berita gembira buat kita semua.
Kira kira berapa itu kalau kita bicara dananya?
Ada ini dong ballpark figure kisaran berapa M, di bawah 10 M, di atas 10 M.
Proyeknya cukup cukup mahal sih ini untuk.
Untuk project Indonesia ini is quite big budget.
Movie ya.
Jadi emang kisaran sih emang mahal.
Tapi ya udah, setelah Netflix setuju, mereka mendanai dan jadi film pertama Indonesia.
Netflix original film untuk dari Indonesia.
Dan akhirnya kita produksi di 2016 pertengahan.
Dan cuma cepat, jadi semuanya terjadi serba instan.
Dan saya kebetulan free.
Iko kebetulan free.
Dan Juli kebetulan free.
Dan kita ngumpulin teman-teman yang lain.
Aktor-aktor terbaik Indonesia juga kebetulan kosong.
Jadi kita produksi latihan.
Kita latihan dulu sekitar 3-4 bulan.
Dan kita produksi di kuartal ketiga 2016 sampai finish itu di 2017 Maret.
Tapi apa bagi Joe sendiri yang membuat itu tertarik?
Apakah adegan laganya atau storyline-nya?
Atau ya karena ini juga untuk Netflix.
Dan mungkin dengan a new director Timo Tjahjanto.
apa yang membuat film ini jadi terbaik
Yang buat aku tertarik sih film ini bercerita tentang bukan orang baik ya. Film ini bercerita.
Semua di dalam film ini boleh dibilang mereka dari dunia yang
Di mana mungkin message dari cerita ini kalau mau disimpulkan sesimpel mungkin bahwa.
Untuk orang jahat berbuat baik seperti apa pun nggak akan pernah cukup gitu.
Dan banyak hal yang harus dibayar.
Karma itu nggak akan berhenti gitu.
Jadi nggak bisa kita klik, oke, gue mau bertobat jadi baik.
Tapi pada saat dia memutuskan untuk oke, gue nggak bisa ngelakuin ini lagi.
Dan ternyata mimpi buruk yang lain itu bertubi-tubi datang ke dia gitu.
Emang ini pelajaran yang mungkin bisa diambil.
Untuk orang yang dari dunia hitam.
Untuk memutus untuk jadi baik.
Itu pengorbanan banyak dan tidak akan pernah cukup. Gitu.
Jadi mungkin bagi pemirsa yang belum sempat menonton ini.
Mungkin film yang cukup ini ya.
Apalagi kalau tidak terlalu suka kekerasan ini dari awal sampai akhir.
Itu begitu banyak darah, begitu banyak pisau, begitu banyak berantem dan lain sebagainya.
Tapi di situ juga ada karakter yang menurut saya tuh bagus ya.
Misalnya bekerja dengan Iko kan sudah biasa.
Tapi dengan ada Dian Sastro di situ juga.
Dan ada beberapa pemeran lain yang mungkin tidak terbiasa.
Kita tidak biasa ya lihat di film laga semacam ini.
Karena kalau saya lihat kan yang benar-benar profesional kan.
Dan teman-teman yang lain.
Ya, koreografer kita semuanya anak-anak silat.
Tapi emang untuk PR kita untuk berlatih dan berakting dengan aktor-aktor yang tidak mempunyai basic.
Satu pasti butuh latihan.
Kita butuh latihan banyak.
Dan latihan juga tidak cukup kalau aktornya sendiri nggak ada dedikasi.
Jadi kalau aktornya sendiri memang oke, gue mau nih cobain action.
Gimana sih sakitnya, capeknya, cederanya.
Itu semua pasti ada akan terjadi.
Dan memar-memar di sekujur badan tubuh dan luka-luka itu pasti akan tidak bisa dihindarin.
Dan kalau aktornya dedikasinya kuat dengan latihan yang cukup, ya semua itu bisa.

Stuntman atau body double khusus untuk bagi yang mereka.
Untuk adegan berantemnya rata-rata pemain cast di Night Come For Us mereka ngelakuin sendiri.
Kecuali emang hal yang sangat berbahaya.
Which is I think di produksi mana pun, di belahan dunia mana pun pasti kita harus melindungi aktornya.
Kalau emang dia harus jatuh dari tangga.
Apalagi banyak sekali loncat loncat.
Kalau dia ada apa-apa produksi tutup.
Tapi pada saat mereka melakukan adegan fight, mereka mostly ngelakuin sendiri sih.
Tapi yang paling sulit ya dalam melakukan film ini, apakah ya fight scene-nya itu sendiri yang saya lihat kan cukup beda ya dengan apa yang di Raid ya.
Atau mungkin ada pendalaman karakternya sendiri, karena saya lihat karakternya namanya Ito ya di sini yang dikejar-kejar oleh ini mantan triadnya itu.
Terluka dan lain sebagainya, itu kan berarti ada semacam karakternya yang harus timbul. Ini.
Iya, emang dari itu sendiri pada saat saya ngomong sama Timo, sutradara, ini siapa sih dia?
Oke, dia besar di jalanan dan dari kecil, dari usia muda dia udah keluar masuk penjara anak-anak dan dia emang hidup di jalan dan dia mendapatkan semua skill bela dirinya itu bukan karena dia berguru silat atau berguru karate di mana, tapi dia berantem di jalan, dia kalah, menang, dia belajar.
Dia masuk penjara, dia digebukin, dia belajar.
Jadi ini anak emang lumayan monster gitu, emang udah naturally dia emang bakal jadi seorang yang kuat banget dan emang dia selalu bangun dan selalu belajar dari kesalahannya dia.
Jadi karakter ini sendiri ya terlalu lama di dunia hitam, terlalu lama di dunia gangster, at some point itu akumulatif ya mungkin ya.
Di mana setiap manusia itu kan nggak ada yang terlahir jadi jahat, nggak ada terlahir jadi baik, atau semua itu terjadi karena
tapi karena perjalanan ya
Perjalanan hidup kita.
Perjalanan hidup dia di dunia hitam begitu lama, dan pada saat dia gabung di Sixes dan dia harus ngelakuin hal-hal gila, itu akumulasinya terlalu banyak di sampai satu titik dia meledak gitu.
Dia menemukan eureka lah humanity.
Bahwa dia ngerasa bahwa kalau gue harus berhenti, mungkin ini waktu titik yang tepat gue untuk berhenti dan gue nggak akan noleh ke belakang.
Anak itu sebenarnya kalau dari karakter itu hanya simbol sih.
Lebih mau saving himself.
Iya, makanya ada dialog juga bilang, mungkin dia ngomong sama operator, dia bilang mungkin gue nggak nyobain nyelamatin, yang gue selamatin diri gue sendiri.
Anak ini hanya symbolize bahwa it's done, it's enough, dan anak ini jadi simbol yang cukup kuat untuk dia gitu yang harus dia perjuangkan.
Tapi ini kita jangan kasih spoiler ya, apalagi bagi yang belum menonton.
Tapi Joe, terakhir before sebelum kita break, tapi merasa memang karakter itu cocok dengan Joe itu sendiri atau merasa bahwa saya orangnya bukan seperti ini gitu.
Sehingga ada tantangan sendiri lah ketika mendalami karakter itu.
Karena memang lumayan cukup berat ya.
Cukup berat, itu beban yang cukup berat buat saya karena scene-scene itu background dia kenapa, mengapa anak kecil itu emang nggak banyak.
Itu terjadi terlalu cepat dan emang secara pemain kita harus menggunakan apa pun yang ada, script yang ada gitu. Oke, script kita ini kita nggak ada build up.
Waktu dia di desa itu apakah dia udah.
Ketemu anak itu sebelumnya, apakah di desa itu dia kenal sama orang tuanya, itu kan nggak ada. Dan itu emang pendalaman karakternya bahwa itu terjadi cepat dan kita harus setiap detik frame gambarnya Ito dan anak itu ya emang harus deliver gitu, dan itu emang cukup berat.
Dan secara karakter sendiri, aku sendiri orangnya baik ya.
Cuman emang setiap manusia aku percaya.
Iya, setiap manusia tuh aku percaya selalu ada monster di dalam dirinya. Kita nggak pernah tahu monster itu kapan muncul.
Atau seorang monster yang selalu ada humanity dalam dirinya. Kita nggak pernah tahu seorang monster itu bisa berubah menjadi bunga gitu. Atau hal-hal itu yang setiap manusia selalu ada dua layer itu.
Dan itu sendiri seperti ya itulah, dari kecilnya seperti itu dan dia somehow humanity-nya pecah gitu. Dan kalau saya sendiri ya saya orangnya baik, tapi I believe I have a monster inside of me.
Oke, jadi mungkin itu pelajarannya. Tapi monsternya jangan keluar.
Mudah-mudahan monsternya itu bisa tetap under wraps itu di bawah selimut.
Selalu terjaga, terkontrol.
Tapi menarik sekali kita mengikuti karir seorang Joe Taslim dan terus terang saya cukup lama mengikuti ya dan begitu senang ya menonton film-film yang diperani oleh seorang Joe Taslim.
Tapi kita akan kembali sesaat lagi, jadi jangan ke mana-mana dulu.
Iya, masih ditemani oleh Insight dan kita juga ditemani oleh Joe Taslim, aktor dan juga ya khususnya pemain film laga dan pernah menjadi atlet ya judo Asian Games kalau tidak salah tahun 2007.
Tahun di timnas.
dua belas tahun ya dari tahun dua ribu tujuh sampai tahun dua ribu sembilan
Tapi sekarang mau tidak mau ini masih harus latihan karena kebanyakan dari film yang Joe dibintangi oleh Joe itu pasti ada adegan silatnya, berantemnya dan lain sebagainya.
Lebih ke stamina aja sih, jaga terus.
Stamina sama flexibility-nya dijaga terus. Tapi kalau untuk latihan keras lagi udah nggak bisa karena waktunya juga udah nggak ada.
Jadi nggak tiap hari misalnya ada.
Karena sebenarnya kalau kita sebagai aktor.
Laga juga, untuk di laga kita nggak boleh mengkotakkan kita, gue hanya mau main film karate nih atau silat.
Karena kalau kebutuhan skripnya dia petinju, then we have to blend into that martial art.
Jadi yang paling penting, we know orang-orang yang udah belajar bela diri biasanya dia tahu fondasinya udah kuat, dia ada stamina, dia ada flexibility yang bagus, tapi pada saat dia shifting to other martial arts, misalkan.
Oh, karakter pemainnya ini jago Thai boxing gitu.
But somehow otot-otot yang ada yang pernah dilatih itu kita bisa shifting ke sana karena martial art itu essence-nya sebenarnya sama sih.
Sebenarnya cuma perbedaannya beda form doang.
Taekwondo pernah beberapa bulan. Dulu kecil tuh sempat taekwondo, sempat wushu.
Dan silat sendiri sebenarnya nggak.
saya pernah belajar silat tapi saat saya menembak the raid
Aku gabung ke timnya Iko Uwais sama Gareth sama Kang Yayan.
Dan aku di situ mau nggak mau karena koreografinya silat banget.
Then I have to study how to fight like.
Untuk masuk ke koreografi, I have to understand silat.
Otherwise liukan-liukannya nggak bakal dapet kan.
Silat is a beautiful, beautiful martial art, tapi deadly at the same time.
Jadi nggak bisa terlalu kaku.
Jadi belajar gimana sih liukan silat.
Itu belajar tapi untuk kebutuhan film aja. Nah.
Ini mungkin behind the scenes sedikit, apalagi ke film seperti The Raid.
Dan saya juga lihat misalnya adegan di Star Trek yang berantem di ini stasiun kereta api bawah tanah.
Dan juga tentu saja Here Comes the Night yang penuh dengan ini laganya.
Itu semua di koreograf?
Setiap gerakan atau misalnya aktornya.
Kan kita tahu di situ di Raid misalnya ada Iko dan ada Yayan yang memang jago silat tuh.
Boleh mengimprovisasi sesuai dengan ininya lah kreativitasnya.
Pengadeganan of course untuk action harus dikoreografi dengan rapi.
Untuk karena itu kita bisa nentuin angle.
Bisa menentuin props apa yang kita mau pakai.
Apa ada darah di situ, apakah ada luka di situ.
Semuanya harus didesain dari awal.
Pada saat improvisasi itu terjadi misalkan pada saat syuting.
Tiba-tiba kita ngerasa oke, ini nggak dapet nih.
We thought that this move bisa berhasil, tapi pas lihat gambar, no, it didn't work.
Jadi kita harus improvisasi di tempat.
Dan itu emang membutuhkan reaksi cepat dari pemain.
tapi saya bisa melakukannya
This? What about this? What about that?
Jadi itu terjadi kalau aktornya punya basic itu akan bisa mulus.
Tapi kalau aktornya hanya menghafal, tiba-tiba gerakannya berubah di tempat dia.
Akan ya, we're gonna have a
Jadi latihannya di situ bagian itunya biasanya.
Apalagi bagi mereka yang mungkin tidak terlalu familiar dengan martial.
Untuk aktor-aktor yang nggak begitu familiar.
First design ini kita harus pastiin, kita harus lock dari awal.
Tapi kalau aktor-aktor yang
Misalkan aku kayak berantem sama Iko.
Misalkan, oh tiba-tiba sikutnya nggak enak nih, kita harus ganti jadi suatu pukulan atau swing.
Oh, kita bisa lakukan di tempat karena.
Karena kita berdua udah tahu.
It's just a matter of left, right, or up front gitu.
Tinggal di shape sedikit.
Dan koreografernya biasanya siapa di setiap ini beda-beda gitu?
Yang koreograf semua adegan fight.
Dan with Timo of course.
Timo dengan ide-idenya memberikan ide ke Iko bahwa.
Gue maunya gini gini gini gini, eco design gerakannya.
And then Timo put his flesh and bones here and there gitu kan. Tapi.
Tapi ya dari kolaborasi dua orang itu sih.
Dan ini dan kalian sama-sama anak muda, ganteng.
Nah, ini ada semacam ini enggak screen rivalry atau apa?
Ini bagaimana hubungan Anda secara pribadi dan lain sebagainya?
Karena memang biasanya kalau film bisnis itu sangat kompetitif ya.
Dari segi review dan hari apalagi kalau film yang baru keluar gitu.
Mungkin ada perbandingan perbandingan.
How do you feel about that? Usually sih.
Memang banyak sih rivalries.
Tapi untungnya aku sama Mako kita we're like brother already. Like.
Keluarga Iko sama keluarga aku juga deket.
Aku sama nyokapnya Eko udah kayak ibu sendiri.
Dan Iko pun juga sama keluarga.
Jadi hubungan personal kita juga sangat-sangat kuat.
Jadi professional relationship kita juga nggak terganggu sih.
Karena we support each other.
Itu yang paling penting sih.
Dan emang dari luar bilang, "Oke, siapa sih, siapa sih?"
For us, it doesn't really.
Matter because sebenarnya Iko juga orangnya ya.
Gue kerja profesional, I deliver my job, that's it.
Drama-drama di luar itu I don't really care. Me.
Aku sama gitu.
Kerja, masuk ke project, I did my best.
110%, and when it's done, drama-drama terjadi.
We don't really.
Tapi sering drama itu?
Apalagi film set itu kan biasanya harus sharing space dengan bintang lain.
Belum kalau nanti ada.
Other interest lah di situ. Gitu.
Kalau pas ada syuting non commerce kita malah ngemper sih mau bilang sih.
Malah kayak gimana, malah rebutannya bukan rebutan tempat spesial.
Rebutin tempat ngemper.
Gitu. Ya, gue duduk sini, sini aja.
I mean, like for us, me and Nico, we don't really care about.

Perks of the job itu it's not really a problem gitu.
Karena ada orang kan penting untuk makannya harus ini dan harus itu.
For us, yang penting yang kita fokusin, kita datang ke set, kita mau gambar kita bagus, kita mau scene kita berhasil.
It doesn't really matter gitu. Ya, dan
Ya, ini kan kita di Indonesia.
Sementara kan Joe ini kita ketahui di Fast and Furious juga sudah ya.
Tampil dan juga di Star Trek ya.
Pakai topping tapi masih kelihatan itu.
Masih kelihatan bahwa ini wajahnya Joe Taslim.
Pasti dengan mereka agak berbeda dong.
Itu biasanya bagaimana?
Itu yang bagusnya produksi Indonesia.
Profesional atau pas udah nggak di sharing set udah nggak mau tahu gitu atau udah?
The good thing produksi di Indonesia itu kita keluarganya kuat ya.
Empati, tenggang rasa kita kuat.
Jadi kalau kita syuting di production Indonesia itu kita kayak keluarganya lebih like real aja.
Kalau di luar itu karena semua aturan itu strict.
Let's say kalau di Indonesia kita bisa punya fleksibilitas untuk.
Ngomong, "Eh, kayaknya rambutnya nggak gini deh."
Boleh nggak gini?
Kalau di luar itu you need to permission dari.
Department yang makeup harus tembusan ke produser.
Hal sekecil-kecil pun harus supaya jangan sampai ada clash antar department.
Jadi don't touch anything kalau gitu-gitu kayak terlalu kaku.
Karena kalau nggak salah mereka punya unionnya sendiri, punya serikatnya sendiri ya.
Setiap department punya serikat dan mereka yang bisa jadi problem kalau salah satu bersinggungan dengan yang lain.
Jadi Pernah nggak ada contoh nggak di mana Joe merasa, "Oops, I put my foot in it," atau nggak nyaman atau
Enggak sih sebenarnya, kayak gini deh, kayak aku pakai kostum di Star Trek gitu kan.
Kostumku kan harus dipakein sama orang gitu, dua tiga orang pakai kostum.
Dipakai-pakein, pada saat selesai I cannot take it off myself.
Karena nggak boleh.
Karena kita yang dibayar untuk ini.
If you do that, kita yang kena nih.
Semuanya harus.
Itulah serapi dan tapi jadinya kaku.
Di Indonesia karena industri kita belum segede mereka, kita belum ada union yang menaungi departemen-departemen.
Dan juga orangnya lebih santai kan.
The upside of it, kita semuanya bisa kolaborasi gitu.
Eh, ini lampunya nih, gue pengen gue bawain deh.
Kalau di sana kan nggak boleh.
Iya, ada pro kontranya.
Mungkin nanti kita dalami lebih lagi ya.
Karena ya mau tidak mau kan di sana bisa belajar ya.
Kalau Hollywood adalah yang memang paling besar di dunia, paling sukses dan juga paling prestigious ya.
Kalau kita bisa mendapat kesempatan untuk membintangi film Hollywood.
Kita istirahat lagi, Joe.
Perjalanan masih panjang untuk percakapan kita kali ini.
Tetaplah bersama kami.
Jangan ke mana mana dulu.
Insight akan segera kembali bersama Joe Taslim.
Ya, dalam Insight kita lanjutkan perbincangan bersama Joe Taslim, aktor The Night Comes for Us.
Ini film terakhirnya yang diputar di Netflix, tapi sebelumnya tentu saja Anda masih ingat.
Fast and Furious yang seri ke-6 dan juga Star Trek Beyond itu tahun 2000.
Wow, waktu berjalan begitu cepat ya.
Tapi saya lihat Jo, Anda sangat sangat produktif dan rata-rata filmnya masih ada ininya lah.
Tapi ini nanti memang begitu.
Joe Taslim harus ada laganya, harus ada berantemnya, harus ada actionnya.
Tapi apakah kita misalnya one day akan melihat Joe Taslim di sebuah komedi atau di romance?
Yang nggak ada berantemnya, tapi mungkin ya lempar piring.
Bagaimana? Ini memang sudah paten ya?
Ya otomatis sekarang orang udah taunya kenalnya pasti kalau aktor action oke.
Ada Iko, ada Joe, ada Kang Yayan, ada Kang Cecep.
Nama-namanya udah terkotak-kotak, udah terstereotip secara alami ya.
Tapi untuk saya sendiri sebagai seorang aktor kita nggak pernah mengkotak-kotakan diri kita bahwa.
Aku hanya mau main film action atau apa.
saya pernah main drama sekali dua ribu empat belas dua ribu empat belas
2014 and pernah karirku dimulai juga dari film horor.
Film pertama aku itu film horor, film action itu malah film ketiga.
Tapi karena karir yang terbentuk sekarang action, of course, jadinya lumayan stereotype bahwa oke.
Filmnya Joe pasti ada action, tapi for me nggak harus sih.
Tapi rata-rata skrip yang disodorkan ada actionnya atau ada.
Rata-rata, tapi ada juga beberapa yang.
Sebenarnya skrip yang disuruh banyak yang drama juga.
Aku sendiri memilih bukan drama atau bukan action sih.
Memilih apakah.
Sekarang kalau script datang ke kita, datang ke aku nih.
It's not about aku suka nggak suka, tapi harus ada pertimbangan lain.
Bisa nggak aku deliver ini?
Kita harus berkaca juga gitu.
Kalau mungkin dari pihak sutradara yakin.
Tapi dari pihak kita baca, kita tahu bahwa karakter ini sebenarnya lebih bagus dimainin sama temanku yang itu.
Kenapa di offer ke aku ya?
Mendingan enggak gitu.
Karena tanggung jawab kita kan untuk penonton, investor segala macam.
Tapi Joe, Anda sendiri melihat ada semacam evolusi atau perkembangan dari acting style atau acting skills.
Karena sudah cukup lumayan ya, lebih dari 10 tahun di dunia acting.
Ini ada perbedaan nggak yang Anda rasakan Joe dulu dan dibanding dengan Joe sekarang?
Kalau dulu mungkin main kita pengennya.
Mungkin target awalnya pengen main bagus gitu.
Pengen main bagus, pengen mencuri scene, pengen jadi spotlight di film.
Mungkin pengen kalau film itu keluar kita nih scene stealer gitu.
Tapi kalau sekarang sih mungkin udah agak lebih mengerti banyak bahwa film itu kolaborasi ya.
Film yang sukses itu bukan karena scene itu dicuri siapa atau film itu yang bagus.
Itu kolaborasi antara semua pemain dan kru.
Jadi respect terhadap kru, respect terhadap pemain lain itu lebih besar sekarang.
Dan juga mungkin target sekarang kalau main di satu scene, gimana caranya kita bikin pemain yang lain itu juga bagus.
Karena pada saat dia bagus, kita akan bagus.
Jadi pada saat kita mau yang penting gue bagus, dia mau gue bikin jelek, that's already wrong.
Itu udah salah banget. Scene-nya juga nggak bakal Jadi
Ego diva itu sudah mulai hilang ya sekarang. Jadi kalau ada proses pendewasaan saya lihat ini. Iya, dan itu.
Ternyata emang untuk acting sendiri, untuk scene, particular scene itu yang kita kerjain jadi lebih bagus, lebih ngalir.
Dan somehow mungkin ada orang-orang punya screen presence yang kuat.
Ada beberapa orang screen presence, oh, kalau kita lihat di gambar pokoknya dia dulu deh yang kelihatan.
Tapi untuk acting sendiri, aku rasa setiap aktor harus menjaga teman mainnya gitu.
Karena pada saat aku main sama Desi sekarang nih, untuk satu scene kita ngomong berdua.
Scene-nya bisa deliver gitu sih.
Itu sih mungkin sekarang pengertian acting tuh lebih ke situ sekarang.
Jadi kalau acting tuh mungkin lebih gampangnya kayak main bola deh.
Nggak harus selalu kita yang ngegolin gitu.
Yang penting timnya kan ya.
Yang penting tim kita menang.
Yang penting film kita berhasil.
Makanya misalnya timnya Jerman kalau dibanding misalnya kalau tim dari Jadi kalau kita
Brazil yang semuanya bintang. Siapa yang akan jadi spotlight di film itu.
Kalau emang film itu akan jalan dengan dia spotlightnya, why not gitu.
Emang secara porsi emang terbagi ada.
Jadi filmnya lebih kuat gitu.
Dalam negeri siapa?
Internasional siapa yang merasa wow, saya kalau bisa saya seperti ini.
Atau paling tidak mengagumi lah.
Aku mengagumi mungkin Mama Christine Hakim pastinya.
Om Slamet, almarhum Alex Komang.
Aku pernah kerja bareng.
Om Ray Sahetapy udah pernah kerja bareng sebelumnya.
Dan mereka emang aktor-aktor yang pendewasanya udah levelnya udah tinggi banget.
Atau bahkan Hollywood aku suka banget sama Christian Bale.
Aku suka banget Daniel Day-Lewis. Robert De Niro.
Banyak sih, rata-rata suka semua.
Tapi ngomong-ngomong tadi kan kita perbedaan antara misalnya tampil di film di Indonesia.
Di Hollywood ya jelas dari segi budgetnya beda lah. Tapi Beda, beda.
Yang membuat, yang memberikan pelajaran yang berbeda lah.
Yang paling berkesan perbedaan itu?
Selain yang tadi harus strict, ini tidak boleh, itu tidak boleh.
Tapi apa dari segi bagaimana misalnya seorang aktor memerani peranannya.
Atau komunikasi atau kolaborasi dengan direkturnya dan pemain lainnya?
Kalau director mungkin beda personality, beda.
Directionnya pastinya.
Cuman kalau di luar itu satu hal yang aku lihat cukup cukup menjadi sesuatu yang keren itu acting itu sangat-sangat sakral ya boleh dibilang.
Boleh bilang sangat-sangat sakral dalam arti jadi seorang aktor di Amerika atau di Hollywood itu pada saat mereka hanya punya dua line.
Itu mereka bisa semalaman.
Jadi mereka bisa pulang, aku harus pulang nih.
Jadi betul-betul serius.
Gue harus balik, gue harus belajar line gue.
Tapi mereka begitu sakralnya dan itu memang itu terdidik dari dan terbentuk karena kompetisi untuk menjadi seorang aktor itu sangat susah di situ.
Dan kesempatan untuk jadi extras pun juga mereka udah happy banget.
Jadi kalau ada line satu atau dua line, bagi mereka itu sesuatu yang mereka harus persiapkan dengan jiwa raga gitu.
Itu menarik perhatian aku sih.
Begitu toughnya kompetisi di situ.
Tapi ini berarti mau tidak mau juga Joe harus menunjukkan bahwa ketika memainkan scene misalnya di Fast and Furious atau Star Trek itu merasa wah, harus ada sesuatu ekstra yang diberikan.
When I play the character, kalau udah masuk gitu, it just mengalir aja gitu.
I feel like Dan tidak starstruck karena harus berperan di melawan ini Hollywood aktor yang No, For me.
Karena pada saat di in
In the normal life, pada saat ngeliat dia kita emang kita idolize like Idris Elba, ketemu ketemu kayak The Rock gitu-gitu, of course.
Tapi pada saat kamera hidup, kita berenang di kolam yang sama.
enggak sih mereka nggak begitu
Tapi emang balik lagi, kalau kita confident.
Dan kita mainin sepenuh hati.
On screen that kelihatan nih kalau kita bercanda atau enggak.
Dan memang di Hollywood tidak boleh bercanda karena ya itu kompetisinya ini, castingnya saja kan bisa wow, auditionnya dan lain sebagainya. Gila-gilaan
Tapi di Indonesia Anda sendiri melihat sudah mulai ke arah situ, sudah mulai ada keseriusan mendalami peran.
Karena ya kalau kita juga terus terang, saya lihat dari tahun ke tahun kualitas dari film yang keluar dari industri perfilman Indonesia itu banyak kemajuannya loh ya.
Indonesia kemajuan luar biasa sih beberapa tahun terakhir ini.
Film-film kita semakin bagus dan konten kita juga semakin beragam.
Walaupun sekarang mungkin dominasi masih di horor, tapi banyak banget filmmaker sama produser yang mencoba untuk bikin film yang beda.
Dan message-nya juga bagus-bagus.

Di Indonesia kita kekurangan ini ya, regenerasi aktor.
Pastinya makanya kita tetap melihat aktor yang sama di setiap film ke film.
Dan itu mungkin suatu PR juga bahwa.
Apa kira-kira yang harus dilakukan?
Karena kalau kita lihat di negara yang mereka serius kan ada acting school.
Jadi ada istilahnya tahapan-tahapan yang mereka lakukan sebelum menjadi seorang aktor.
Acting school otomatis memang banyak di LA, itu banyak banget.
New York banyak.
Dan di Indonesia kita boleh bilang acting school gitu bisa dihitung pakai jari.
Regenerasi aktor di Indonesia mungkin banyak untuk di TV ya.
TV mungkin banyak bibit-bibit muda.
Tapi kalau untuk film nggak banyak.
Dan emang kesempatan itu emang harus diberikan.
Produser harus berani memberikan peran kepada nobody.
Aktor baru, aktor muda.
Jangan pakai aktor yang emang udah.
Karena jaminan box office juga nggak ada sih.
Sekarang film itu penonton Indonesia berdasarkan konten.
Kalau kontennya bagus, bagus.
Pemainnya siapa aja itu.
emang ada faktornya
Ada faktor itu, tapi udah nggak krusial gitu.
Di mana ada satu film bagus banget, pemainnya mungkin orang baru semua.
Rumus itu juga ada.
Oke, kita istirahat sebentar, Joe.
Tapi kita akan lanjutkan.
Karena masih banyak yang perlu kita gali dari seorang Joe Taslim.
Yang asalnya mungkin bukan seorang aktor, tapi ada seorang atlet.
Tapi ternyata cocoknya menjadi.
Dia sempat jadi model juga ya, tapi lebih cocok menjadi aktor.
Tetaplah bersama kami, Insight akan segera kembali.
Masih bersama Insight dan saya juga masih ditemani oleh Joe Taz.
Seorang aktor laga dan baru baru ini film terbarunya di Netflix ya.
Sorry, mungkin agak pertanyaan karena menyangkut ini ya.
Kalau kita tahu kan di Hollywood kan biasanya wah ini makin besar bintangnya.
Makin besar juga pendapatannya.
Ini bagaimana, Joe Taslim, is this a good career bagi orang yang misalnya ingin mengikuti?
Mengikuti jejak langkah seorang Joe Taslim.
Bukan hanya di Indonesia kali ya.
Kalau pada saat dia masih berjuang untuk hidup dari acting.
Kamu jadi aktor, main film satu dua film.
Jadi untuk di Indonesia sendiri aku rasa kesejahteraan aktor masih kurang.
Pastinya masih kurang banget.
And di luar sendiri sebenarnya juga sama.
Kecuali kita udah menyentuh milestone di mana.
Oke nih, udah dikenal and then udah main TV show di sana di sini.
Tapi untuk masuk ke pecahin.
Pintu itu susahnya minta ampun.
Dan memang kebanyakan ratusan ribu orang masih di luar pintu itu.
Dan mereka harus struggle untuk jadi extras di sini.
Dapat satu line di sana, guest star di TV show ini.
Dan mereka nggak bisa jadi principal actor di produksi apa pun.
Dan itu yang susah.
Dan itu nggak bisa sih aku bilang.
They have to, makanya banyak banget aktor di Amerika.
Ada yang part time bartender, part time kerja.
Itu dia, apalagi kalau lagi sepi order kan. Fast food ya.
Indonesia juga sama.
Kalau anak, salah satu dari anaknya.
Joe ingin jadi aktor?
Di encourage, didorong atau aduh jangan nak kerja keras.
Dan mungkin tidak menjanjikan sebagai suatu karir.
Kalau dia serius banget ya disupport pastinya.
Tapi pastinya nanti akan satu hal yang penting harus.
Yang kita orang tua tahu dia mau jadi aktor hanya untuk.
Atau karena untuk bisa dapat pacar cepat.
Atau hanya untuk bisa keren-kerenan.
Punya social media follower banyak.
Oke, alasan seorang Joe Taslim sendiri menjadi aktor apa?
Karena menjadi seorang atlet kan udah keren.
Alasan aku menjadi seorang aktor sebenarnya cukup cukup simple sih.
Seru, my life is seru.
Tapi pada saat bisa mainin karakter lain di suatu dunia fiktif.
Dan kita bisa bereksplorasi.
Dan kita bisa bekerja sama dengan saudara.
Kita bisa main karakter.
Kita melihat diri kita mainin itu.
Dan ada jati diri kita di situ.
Me playing a cop, me playing a doctor.
You're playing a killer.
Itu ada satisfaction yang nggak bisa diungkapin sih.
Even with money.
Kadang-kadang some actors, they do job for free.
Karena dia suka banget sama perannya.
Tapi ini kan bukan mimpi dari masa kecil kan?
Cita-cita menjadi seorang aktor?
I always think I'm an actor since I was a kid, to be
Aku masih inget tuh dulu waktu masih kecil banget.
I look myself in the mirror and I.
Just talk to that guy. I look.

Then I talked to that guy in the
You're gonna be an actor someday.
I think it's the dream that emang udah disimpan.
Tapi my dad kan emang pushnya ke different direction.
I want you to represent the country.
I want you to bring the pride to Indonesia.
I want to raise the flag of Indonesia.
And sang Indonesian anthem.
Segala macam gitu.
And then I did it. I went and
Done, and it's time for me.
To pursue my dream. Jadi.
Jadi mimpi dari kecil itu nggak pernah hilang.
Tapi as a kid. Jadi sebenarnya itu menyambung mimpi dari orang. Nyambung, nyambung.

Semuanya ada kaitannya sedikit lah.
And you as an athlete kan kita dilatih nggak pernah nyerah.
Itu bawa ke dunia film.
And it helped me. Tapi.
Momen momen yang paling membuat down dalam profesi ini.
Pasti ada dong.
Momen yang membuat down sebenarnya.
Pada saat bukan nggak dapat kerjaan ya.
gak ada pekerjaan
Tapi momen yang bikin down itu pada saat kita dipercaya mainin satu peran.
Dan kita gagal.
karena kita gak ada pekerjaan
Bukan, I mean.
Contohnya di film apa waktu itu?
Film-film yang pertama-pertama.
Waktu persiapan film ini, Nadine.
Jadi kayak ngecewain orang.
Ngecewain produser gitu, emang ada.
Tapi kalau bad reviews bagaimana?
Karena kita selalu ya melihat ya.
Film baru keluar.
Terus suara kritik.
Itu seberapa penting bagi.
Seorang aktor itu sendiri?
Walaupun itu tidak berarti bahwa di box office.
Seperti Titanic ya.
Wah, reviewnya luar biasa.
Anomali itu emang ada sih, kadang-kadang review bagus.
Filmnya nggak bagus, nggak jalan gitu.
Ada yang filmnya nggak bagus.
Tapi jalan reviewnya jelek.
Itu sih anomali itu emang ada.
Tapi as an actor, kita sebenarnya nanya ke diri kita sendiri sih.
Pada saat kita main satu film.
Apakah kita memberikan yang terbaik di film itu.
Karena faktor kita bagus nggak bagus film itu.
Kadang-kadang nggak selalu.
Jadi kalau collaboration chemistry di tim antara cast dan kru sutradara yang nggak jalan.
Mau sebagus aktor apa pun, bintang bintang.
Taruh di situ dia nggak akan kelihatan bagus.
Jadi hal-hal itu yang harus kita tanyain ke kita sendiri.
Kalau kita tahu, oke.
semuanya udah bagus semuanya udah bagus
Tapi review Aku yang kurang kerja keras.
Baca. And I think critics itu penting ya.
Ada kritik yang berbau hate, ada kritik yang membangun.
But for me, ada kritik berbahaya juga nggak apa-apa.
Membatasi pikiran dan mulut orang.
Itu is their punya haknya mereka masing-masing.
Tapi kalau kritik yang membangun.
Itu justru kita harus terima kasih sih.
Yang jagain kita at the same time.
Joe, seharusnya yang ini.
So kritik membangun itu.
Aku rasa sangat-sangat penting untuk seorang.
Sutradara atau director menjadi salah satu.
Kenapa misalnya Joe memilih
Peran itu karena kan kita kan ini mungkin.
Director sutradara yang.
Impossible gitu, nggak pernah happy.
Tapi ada juga yang mungkin.
Encouraging. Nah, ini sangat.
Mempengaruhi? Itu penting sih.
Emang kalau aku sih menurut aku.
Penting banget for me because.
Aku main film kan setahun paling cuma satu dua.
Film Indonesia paling cuma satu.
Film luar satu.
Kalau nggak ada.
Sama seseorang director.
Produsernya kalau aku merasa.
Karena kalau dimulai dari
Suatu feeling yang nggak enak kerja sama 3 4.
Bulan itu akan seperti neraka.
Jadi emang penting banget untuk kita tahu directornya.
Walaupun akhirnya mungkin nggak bagus.
Itu terjadi kalau kita tahu nih bakal nggak.
Itu trauma itu akan susah hilangnya.
Tapi di ke depan.
Atau mungkin bisa jalur jadi sutradara?
Di film yang baru.
Aku syuting sekarang aku jadi creative producer.
Baru belajar, it's first time.
Merangkap menjadi creative producer di situ.
Apa kira-kira yang
Secara rahasia nih oleh Joe Taslim.
Kalau tidak salah, Joe sekarang.
Sedang mempersiapkan sesuatu, masih syuting.
Kita akan kembali.
Sesaat lagi, jadi tetaplah.
Ya, kembali bersama Insight.
Yeay, aktor kawakan.
Asal Indonesia tapi.
Go international.
asal indonesia tapi
Aset bangsa juga.
Ini sesuatu yang pasti.
Membanggakan ya, Joe, secara pribadi.
Karena bisa jadi mewakilin teman-teman.
Di sini untuk berkarir di.
Market luar, di produksi luar.
Dan ya harapannya.
Lebih banyak lagi nanti.
Kalau udah pintunya udah kebuka kan biasanya yang lain.
Cuma harus punya modal.
Mau tidak mau. Jadi what's next?
Katanya Joe Taslim sedang sibuk.
Syuting sekarang sampai Desember. Apa? Ada ini sneak peek.
Kira kira apa yang.
Akan kita tunggu tunggu.
Sekarang masih syuting sampai Desember.
Ini pertama kali aku nyoba.
Siapa sutradaranya?
Night Come For Us yang sangat-sangat keras.
I think I have, because film ini nggak bisa ditonton sama anak-anak.
Bukan anak-anak ya, yang remaja tuh nggak bisa.
I want people to see it, tapi juga dari.
Lucu, tapi juga Happy ending pasti.
Happy ending. Ada romance. Pemeran Utama? Yeah, I
And ada Chandra Liow.
Ada Kang Yayan lagi, it's a reunion for me.
Tapi berantem berantemnya masih ada dong.
Ada, tapi enggak.
Kita bikinnya masih bisa ditonton oleh semua orang.
Bikinnya nggak terlalu.
Kapan kira-kira keluar?
Rencananya tahun depan.
Pertengahan tahun depan, mudah-mudahan kalau nggak ada halangan.
Desember ini kita udah kelar sih.
Pasti kita tunggu.
Jadi selama ini nih karena Joe punya.
Tiga anak ya.
Paling tua usianya masih 12 ya.
Bahkan belum teenager. Jadi.
Mereka belum pernah melihat.
Cuplikan-cuplikan yang nggak ada.
Itunya kadang-kadang dikasih lihat.
Padahal di situ ada anak kecilnya kan ya. Iya, Pengen pengen.
Pengen filmnya ditonton.
Sama semua keluarga pastinya.
Harus balance di mana main film yang sangat-sangat.
Main film yang bisa ditonton orang banyak.
Jadi harus ada balance yang bagus.
Dengan keluarga khususnya.
Anak anak karena kalau tidak salah kan.
Kalau sudah syuting itu.
Bisa setiap hari kan ya. Memang harus ada yang.
Iya, syuting sekarang kita tiap hari.
Satu minggu cuma libur satu hari.
Dan emang harus ada yang.
Jadi emang waktu sisa waktu yang ada.
Pada saat off ya emang udah full buat keluarga.
Jadi yang dikorbanin ya.
Sama teman-temannya bilang, "Oke, gue nggak dulu ya."
Berapa bulan terakhir ini.
I have to be with my family.
Tapi dalam setahun tadi.
Joe mengatakan hanya satu atau dua film ya.
Itu biasanya untuk syuting untuk ya berkaitan dengan.
Pembuatan film itu membutuhkan waktu berapa lama?
Emang rata-rata kebetulan film-film yang aku terlibat itu.
Jadi emang ada film yang bisa syuting 3 minggu kelar.
Banyak film yang 2 minggu kelar.
Kebetulan film-film kayak Night Comes For Us.
Kita butuh 6 bulan.
Kayak kemarin aku Warrior juga butuh.
5-6 bulan untuk satu season.
Jadi udah ambil satu project di luar.
Ambil satu project di Indonesia.
Satu tahun udah habis.
Hit and Run, film yang aku jalanin sekarang itu.
Persiapan ya total-total bisa 3-4 bulan.
Jadi dari latihan.
Dari reading. Jadi.
Kalau setahun cuma 12 bulan, ambil satu di luar.
Habis 5, di Indonesia 4 bulan udah habis.
3 bulan of course. Benar-benar Full.

Joe sekarang berapa? 37. 37.
3 tahun lagi.
Kelihatan kayak 18 kan.
Anda sendiri menilai ya?
Memang ini yang.
Ini mimpi dari masa kecil ya.
Menjadi aktor itu?
Di Indonesia banyak orang memulai karirnya.
Itu di usia muda banget di dunia industri film.
Aku kan mulai.
dikenal pada saat aku di atas tiga puluh

itu aku udah tiga puluh tiga puluh satu
Jadi tadi pas masuk.
Karena kayak sekarang kan anak 16.
di atas tiga puluh
Dan itu suatu dunia yang disukai.
And then biasanya di atas 30 itu susah kan.
Berkarir itu kan 18, 19, pada saat 25, 30 itu.
Mereka turun, semuanya pasti turun.
Ya. Jadi perjalanan sebenarnya masih panjang menurut Joe. Jadi masih panjang banget. Belum peaking kan? Belum.
Started. I just.
Started.
tujuh tahun yang lalu
Jadi I think I'm.
Pernah jadi atlet juga sesuatu yang.
Luar biasa, nggak mau juga ditukar.
Aku nggak mau jadi artis, jadi bintang film aja aku juga nggak mau.
Karena jadi atlet 12 tahun.
Berjuang buat merah putih.
Itu sampai sekarang.
Gitu kan untuk bawa merah putih.
Bertanding lawan negara orang.
Sekarang juga di Star Trek ada merah putihnya.
Berjuangnya di dunia film.
Kalau dulu atlet cabang judo.
Sekarang atlet cabang film.
Kita juga tunggu film Joe yang berikutnya.
Kalau tidak salah ya, mudah-mudahan keluar.
Hit and Run tahun depan.
Ada musikal sedikit.
Banyak deh pokoknya.
Dan kita juga tunggu ya, mudah-mudahan ada tawaran.
Supaya kita juga.
Lebih bangga lagi. Makasih.
Ya, kesuksesan sebuah film.
Bisa diukur dari reaksi positif.
Penonton dan para kritikusnya.
Seperti halnya dalam profesi lain.
Di dunia perfilman juga butuh.
Profesionalisme dan keseriusan.
Kerjasama yang baik.
Dengan pemain lain juga.
Harus diutamakan dibanding.
Menunjukkan ego pribadi.
Film tersebut. Demikian.
Yang dikatakan oleh aktor.
Joe Taslim. Demikian.
My Insight kali ini. Anda juga bisa menyaksikan.
Tayangan Insight di kanal YouTube.
CNN Indonesia Insight.
With Desi Anwar. Sampai jumpa dan.